Pola hidup sehat kini menjadi salah satu gaya hidup masyarakat urban.
Selain mengkonsumsi makanan sehat dan berolahraga,
Unsur lain yang tidak kalah penting adalah dengan rutin minum air putih.
Agar selalu terhindar dari dehidrasi.
Untuk mendukung gaya hidup sehat masyarakat,
Le Minerale bekerja sama dengan Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Mengkampanyekan gerakan Indonesia Sehat.
Kegiatan ini melanjutkan kesuksesan kampanye Gerakan Indonesia Sehat.

2016, di mana Le Minerale konsisten menyuarakan pola hidup sehat.
Dengan mengadakan Le Minerale Water Run 2018.
Di Jakarta pada 22 Juli dan Surabaya pada 5 Agustus mendatang.
Sebagai wujud nyata kepedulian Le Minerale mengkampanyekan gerakan Indonesia Sehat.
Di tahun 2018 ini, Le Minerale berinisiatif melakukan sosialisasi.
Dan edukasi penerapan gaya hidup sehat.
Di lebih dari 100 rumah sakit di Indonesia.
Dengan membagikan 2 juta botol Le Minerale kepada pengunjung rumah sakit.
Salah satu pesan utama kampanye Gerakan Indonesia Sehat ini.
Adalah pentingnya mengkonsumsi air.
Yang berkualitas bagi tubuh.
Karena pemenuhan kebutuhan cairan bagi tubuh.
Menjadi salah satu komponen utama dalam mewujudkan gaya hidup sehat.
Bagi masyarakat Indonesia.
Oleh karena itu, Le Minerale bersama Ikatan Dokter Indonesia.
Berinisiatif bersama-sama mengadakan Gerakan Indonesia Sehat.
Jadi tujuannya adalah untuk mengajak seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk hidup lebih sehat. Dan
Itu bisa kita lakukan melalui tiga pilar edukasi kita.
Yang pertama ada Eat Right, yang kedua ada Move Right.
Dan yang ketiga adalah drink ride.